Susah amat sih untuk misahin pangeran dari cewek asongan itu.
Padahal niat aku kan baik.
Cuman gak pingin pangeran terpengaruh sama niat jahat cewek asongan sama ibunya.
Kalau aja suatu saat Putri tahu.
Kalau ternyata harta yang dinikmati sama pangeran.
Aku malah bahagia sekarang.
Aku sama sekali nggak menderita.
Aku bisa hidup mandiri.
Gak ada orang yang neken aku.
Tapi di atas itu semua.
Karena sekarang aku bisa deket sama kamu.
Please kamu jangan kayak gini lagi.
Kan kita udah sepakat.
Kalau kita akan ngelewatin masalah sama-sama.
Dan gak akan ada satupun yang bisa misahin kita.
Lebih baik aku kehilangan semua.
Fasilitas yang aku punya seumur hidup aku.
Daripada aku harus kehilangan kamu.
Karena sampai kapan.
Pun.
Aku itu sangat bingung.
Ketulusan cinta kamu.
Buat aku semakin yakin untuk jalanin hubungan ini.
Walaupun hubungan ini gak mudah.
aku ingin tahu tentang geliyor tata
Aku.
aku akan menghajarnya barengku
harus kamu lah espek b
aku belum bernak kak
kita lebih kayak kan itu
Susah amat sih.
Untuk misahin pangeran dari cewek asongan itu.
Padahal niat aku kan baik.
Pangeran terpengaruh sama niat jahat.
Cewek asongan sama ibunya.
Suatu saat Putri tahu.
Harta yang dinikmati.
Sama pangeran selama ini adalah.
Bisa-bisa dia dendam sama pangeran.
Bisa aja suatu saat ditendang gitu aja sama dia.
Aku nggak mau itu sampai terjadi.
Aku harus cari jalan.
Supaya cewek asongan itu.
Jauh dari pangeran.
Bi.
Tante kirain kamu belum bangun.
Tante apa kabar?
Kabar tante baik.
Udah lama ya kita gak ketemu.
Aku seneng banget bisa ketemu lagi sama tante.
Tapi kenapa ya aku bisa di sini, Tante?
Tadi malam itu kamu pingsan.
Rizky bawa ke sini karena dia nggak tahu rumah kamu sekarang di mana.
Sekarang gimana, kamu udah lebih baik kan atau belum?
Aku masih sedikit pusing sih, Tante.
Itu mendingan kamu istirahat dulu ya. Sampai lebih baik baru kamu bangun.
Makasih ya, Tante.
Aku mau nanya sesuatu.
sekarang hubungan tante sama rizky gimana ya

tante udah jauh lebih baik
tante udah jauh lebih baik
tante udah jauh lebih baik
Dulu Rizky pernah cerita, Tante, sama aku.
Dia pernah sedih dan kecewa sama tante.
Karena tante gak punya banyak waktu buat dia.
Tante sekarang sama Rizky hubungannya udah jauh lebih baik.
Memang dulu tante jauh dari Rizky karena tante kurang perhatian sama dia.
Sekarang karena Tante sadar, makanya Tante ngurangin kegiatan Tante dan bisa fokus ke Rizky.
Aku senang dengernya, Tante.
kamu kenapa tante kaya begini

Ada apa?
Hmm?
kamu mau nyuruh tante
tante mau nyuruh tante

Aku pernah bikin Tante sama Rizky kecewa sama sikap aku, Tan.
Itu kan semuanya udah berlalu.
Jadi nggak perlu diungkit lagi.
Mungkin dulu kamu itu masih remaja.
Masih bingung nentuin pilihan kamu.
Tapi sekarang aku nyesel, Tante.
Karena aku baru sadar.
Kalau Rizky adalah laki-laki yang berarti buat aku.
Semoga Rizky mau terima aku.
Sama kayak dulu lagi ya, Tante.
Aku yakin Naomi benar-benar menyesal dengan apa yang dulu dia lakukan ke Rizky.
Tapi saat ini sepertinya Naomi udah gak punya harapan untuk kembali lagi ke Rizky.
Karena aku tahu.
Kalau hati Rizky sekarang hanya untuk Putri.
Kalau dia benar-benar mau berubah.
Tapi gue gak bisa percaya gitu aja.
Setelah apa yang dilakuin selama ini.
Secepatnya gue harus pergi dari sini.
Karena cuma itu satu-satunya.
Cara untuk menghindar dari Naomi.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Tom.
Kira-kira persyaratannya apa aja ya?
Kalau gue pengen pindah kuliah di London.
Lo mau ngirimin semua file persyaratannya?
Lo juga ngebolehin gue tinggal di apart lo.
Waduh, thanks banget ya, Tom.
Besok.